Seorang warga Boyolali, Jawa Tengah, Wiji Harto Prawiro adalah calon jemaah haji yang dijadwalkan berangkat pada tahun 2023 ini.
Ia dan sang istri sebelumnya berada di daftar tunggu untuk keberangkatan tahun 2025 mendatang.
Namun kabar yang diterimanya bahwa ia bisa berangkat tahun ini tidak serta-merta menjadi kabar gembira baginya.
Dengan naiknya biaya haji tahun ini, Wiji harus menambah dana pelunasan biaya haji.
Meski demikian, Wiji akan tetap menunaikan ibadah haji pada tahun ini.
Meski untuk melunasinya, ia harus menyiapkan tambahan dana talangan dari pos lain yang dimilikinya.
Ya sebenarnya kita memang berat, tapi apa boleh buat kalau memang sudah keputusan, dan kami ya dengan berbagai cara siap untuk melunasi.
Abdul Rahim Paruru, warga Kecamatan Tamalanrea, Makassar, Sulawesi.
Selatan sudah mendaftar haji untuk diri dan istrinya sejak 2012 lalu.
Dari dana yang berhasil ia kumpulkan, telah ia setorkan.
Selama ini ia terus menabung dan mencukupi BPIH yang ditetapkan sebelumnya yang hanya berkisar di angka 30-an juta rupiah.
Kini agar bisa menunaikan ibadah haji bersama istrinya, Rahim terus mencari tambahan dana agar bisa melunasi biaya haji tahun ini.
Sehari-harinya Rahim hanya menggantungkan pendapatan dari kedai kecil miliknya di kantin kampus.
Universitas di dekat rumahnya. Meski akan berusaha tetap mempertahankan porsi dan setoran awal miliknya.
Rahim hanya bisa pasrah jika mendapat kepastian berangkat haji tahun ini, namun tak mampu melunasi biayanya.
Di situ nanti dilihat nak bagaimana anunya.
Kalau naik begini ya, sedangkan ini 2023, di mana kita ambil uang segitu kan?
Tidak berani menarik uang saya ikhlas.
Jadi naik, tidak jadi naik.
Saya tidak mau menarik uang.
Ada yang tahu.
Saya serahkan kepada Allah.
Sementara itu, pihak travel yang menjadi mitra Kementerian Agama wilayah Sulawesi Selatan dalam pendaftaran haji reguler dan khusus ini.
Mencatat sejumlah pendaftar haji mengajukan penarikan dana pendaftaran haji mereka.
Dan memilih untuk menggunakannya sebagai tambahan biaya umroh.
Mudah-mudahan setorannya tidak akan ditarik. Kita
Sarankan itu bahwa mudah-mudahan nanti tahun depan tidak begitu naik pembiayaan.
Kita himbau ke jamaah, tidak usahlah ditarik dananya.
Kita lihat perkembangan ekonomi tahun depan.
Rapat penentuan BPIH 2023 antara Kemenag RI dan DPR RI.
Akhirnya memutuskan besaran biaya perjalanan ibadah haji tahun 2023 adalah 49,8 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.